Jadi besok ceritanya akan ke kantor lagi gitu, Kang?
Siapa tahu Pak Aji nahan.
Dari tadi kayak gitu.
Kenapa gue mesti ngajak lo?
Semua orang teh pada malu, Mak, datang ke sini.
Hampir semua orang teh.
Khususnya ibu-ibu di kampung Tanah Baru ini teh.
Gue mesti bagi keuntungan sama lo.
Kalau semua orang pada malu datang ke sini.
Ramuan emak gak laku atuh.
Gak ada yang beli.
Bukan begitu caranya kerja ramuan gue.
Ramuan ini ramuan tradisional.
Ramuan rahasia keluarga gue.
Jadi caranya tuh beda.
Kang Ijal tunggu.
Kang Ijal tunggu atuh, Kang.
Kok gak kedengeran suara si Demplon?
Akang nggak ditahan.
Masa sih, Kang?
Akang kali yang gak mau ditahan.
Akang udah mancing-mancing.
Tapi Pak Hajinya.
Tapi Pak Ajinya nggak nahan.
Akang bilang gak kalau hari ini Akang terakhir kerja?
Akang kali yang kelewatan jual mahalnya.
Boro sempet jual mahal.
Ditawarin aja enggak.
Kasih tahu atuh emak gimana cara minumnya.
Sebelum tidur harus diseduhin.
Bangun tidur, ramuan itu juga harus diseduhin.
Tapi semuanya itu harus gue yang seduhin.
Kalau gitu mah berarti Tina teh harus tinggal di sini atuh, Mak.
Tuh, di samping rumah gue.
Petakan gue itu banyak.
Nih, di sini kamarnya dua kosong.
Akang ninggalin dompet.
Atas meja kantor.
Itu punya perusahaan juga.
Akang ada alasan ke kantor.
Mina gak ngerti maksudnya.
Mau ke kantor.
Pura-pura nyari dompet gitu.
Akang makin hari makin jenius.
Ada seorang istri yang cantik.
Ih, akang hebat.
Jadi besok ceritanya akan ke kantor lagi gitu, Kang?
Ibu, ada apa? Ini dompet.
Pak Rijal ketinggalan di.
Meja. Makasih ya.
Mari Pak, Bu.
Masih ada yang lain yang Akang tinggalin di kantor?
Di lirik yang lo baca itu.
Bercerita tentang seseorang yang punya pacar.
Ya nggak gue sebutin.
Tapi pacarnya udah meninggal aja.
Ada ketukan di pintu.
Mestinya tak ku jawab.
Ketukan lembutmu itu.
Maksudnya ketukan di pintu?
Setelah pintunya dibuka.
Tamu-tamu tak diundang.
Tamu, baca dong ah.
kamu baca dong ah